Kasih Anda masih bersama kami.
Menyambut Hari Kasih Sayang, PT Angkasa Pura I Surabaya.
Menggelar sunatan massal Rabu pagi.
Puluhan anak terlihat menangis hingga lari keluar dari lokasi acara.
Karena takut disunat.
Pemandangan berbeda tampak di Rumah Sakit TNI AL Puspenerbal Juanda Sidoarjo.
Di saat hari kasih sayang kali ini.
Teriakan tangisan sejumlah anak-anak terdengar keras.
Memenuhi ruangan tempat pelaksanaan sunatan masal.
Tampak beberapa anak menangis hingga lari bersembunyi.
Di balik badan orang tuanya sebelum masuk ke ruang perawatan.
Dalam kegiatan sunat masal yang diselenggarakan PT Angkasa Pura I Surabaya.
Bahkan seorang anak warga Sedati Sidoarjo lari dan terpaksa dibopong ayahnya.
Kembali ke dalam ruangan untuk disunat.
Kegiatan ini sengaja diselenggarakan PT Angkasa Pura I Surabaya.
Tepat di hari kasih sayang sebagai tanda kasih sayang kepada anak-anak.
Yang tinggal di sekitar wilayah Bandara Juanda, Surabaya.
Setelah melaksanakan sunat, peserta diberikan bingkisan.
Berupa satu set pakaian muslim dan sejumlah uang.
Riko Hadiansyah, Sidoarjo.